Hari ini nggak usah narik.
Satu hari full ya.
Kak, kok mobil Papa berhenti?
Jangan-jangan Papa tahu lagi kalau kita ngikutin.
Eh, bantuin dong, bantuin.
Iya, itu juga bisa lu.
Mentang-mentang gue lagi.
Saya itu orangnya nggak pernah nyinyir.
Kalau nggak diduluin.
Ini tomat berapa harganya?
Belum tahu apa sih, Pok?
Belum tahu tuh mau beli apa.
Begitu lihat ada tempe baru.
Kepikiran pengen masak tempe, bayam segala.
Pok, main-main yuk ke rumah.
Insya Allah secepatnya.

ke rumah kita bisa bekerja
ke rumah kita bisa bekerja
ke rumah kita bisa bekerja

Pasti hari ini anak-anak rame ya, Beb.
Menurutku malah enggak, Beb.
Karena ini tuh hari Sabtu.
Mereka pasti main di rumahnya masing-masing.
Kumpul sama orang tuanya.
Justru ya, aku tuh kepikiran sama dedek bayi.
Aku mau ke rumahnya Bu Aminah ah.
Oh iya, dedek bayi juga pasti kangen sama aku, Beb.
Karena kan biasanya kalau misalkan aku ke sana.
Misalnya nih, aku nggak kasih dengerin musik.
Aku tuh nyanyiin langsung buat dedek bayi.
Takutnya Bu Aminah sibuk, Beb.
Ini kan hari Sabtu.
Ada di rumah.
Justru aku ke sana untuk ngebantuin Bu Aminah.
Jadi ndak mungkin lah kalau misalnya aku ngerepotin.
Lagian juga anak-anaknya Bu Aminah tuh baik-baik, Beb.
Dia tuh pasti seneng kalau aku main ke sana.
Anak-anak cepet dateng.
Udah duluan aja.
Dengar-dengar sepasang ya?
Udah masuk 7 bulan.
Gak berasa ya?
Iya, nggak berasa.
Selfie katanya.
Dia kerja.
Eh, doain ya.
Ya udah kalau gitu.
Saya jalan dulu.
Kalau kamu ada apa-apa.
Mau keliling santai, Pok.
Langsung masuk tol aja ya, Mas.
Untung belum ke kantor.
Kalau keluar kota saya nggak bisa.
Bisa habis waktu di jalan nanti.
Hari ini nggak usah narik.

dan sampai jumpa di video selanjutnya
Ngikutin. Iya, ngumpet makanya.
Ngumpet, ngumpet. Eh, bantuin dong.
Masa papa pacaran sih?
Lo lihat sendiri kan?
Perempuan itu perempuan yang sama sama perempuan yang kemarin.
Masih aja tanya.
Gue nanya sama diri gue sendiri.
Gue gak percaya.
Yang gak penting aja lu tanyain sama diri lu sendiri.
Lo ribet orangnya.
Itu Papa udah jelas pacaran.
Pagi dijemput, siang jalan, sore dianterin.
Itu mah namanya orang pacaran ya kayak gitu itu.
Tukang ojek pangkalan aja nggak punya penumpang kayak gitu.
Nah ini papa, mangkal aja enggak.
Lu jangan buat suasana jadi tambah gak enak dong.
Gue tuh lagi nyari penjelasan lain selain pacaran.
Kok malah bengong sih, Mas?
Kalau saya nganter ke Bogor.
Saya seharian narik bisa dapat 700.
Tolnya juga aku yang bayar.
Nunggu dong, Mas.
Sampai jam berapa?
Sore juga udah pulang, Mas.
Gimana kalau saya telpon teman saya aja?
Dia bisa disewa seharian full.
Sore juga udah sampai Jakarta lagi.
Sore udah sampai Jakarta.
Lo perhatiin dong plat nomornya, itu mobil papa.
Ya belum tentu.
Bisa ke puncak.
Bisa jadi Papa keluar di Cimanggis buat ngehindarin kita.
Lu pagi-pagi ke sini ada apaan?
Minah itu kok kepikiran ya, Mak?
Kenapa Bang Muhid sama Akang mendadak baik?
Apa rahasianya Akang dipegang sama Abang Muhid ya?